Dari body language.
Atau Gerindra dan PKB.
Dianggap partai yang ideal.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa.
Menemui Presiden Joko Widodo.
Di Istana Kepresidenan Jakarta.
Dalam pertemuan itu,
Muhaimin menyampaikan keinginannya.
Untuk menjadi calon wakil presiden.
Dari Ketua Umum Gerindra.
Kepada cnnindonesia.com,
Sudah lama disampaikan.
Termasuk dalam pertemuan.
Pada awal pekan ini.
Agar dirinya melanjutkan.
Dan memberikan respon positif.
terhadap koalisi PKB Gerindra.
Wakil Ketua Umum PKB.
PKB dan Gerindra.
Sebagai partai yang ideal.
Untuk diajak kerjasama ke depan.
Sekaligus update.
Berbagai perkembangan politik.
Mengawal pemerintahan Pak Jokowi.
Pak Jokowi mengapresiasi.
Koalisi PKB dengan Gerindra.
Atau Gerindra dan PKB.
Dianggap partai yang ideal.
Untuk bekerja sama untuk menang.
Suara Pak Prabowo juga.
Lebih tinggi dari yang lain.
Menanggapi keinginan Muhaimin.
Menjadi cawapres Prabowo.
Wakil Ketua Dewan Pembina Gerindra.
Gerindra, dan PKB.
Memberi mandat kepada PKB.
Untuk menunjuk cawapres.
Akan menjadi cawapres Prabowo.
Asal usulan itu.
Datang dari PKB.
Termasuk bila PKB.
Menunjuk cawapres yang lain.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar bertemu dengan Presiden Joko Widodo beberapa waktu yang lalu, dan Presiden disebut mengapresiasi kerjasama antara
Kerjasama yang ideal. Semakin percaya dirikah PKB setelah mendapatkan restu dari Jokowi? Bagaimana jika ada parpol lain yang ingin mendekat?
Bergabung pada koalisi Kebangkitan Indonesia Raya. Apakah kemudian akan merubah?
Yang ada hari ini.
Dan untuk mengkonfirmasinya,
Sudah bersama kami.
Waketum DPP PKB.
Assalamualaikum, selamat malam.
Kabar baik, Mas.
Alhamdulillah kabar baik, langsung saja.
Berarti setelah kemarin bertemu presiden.
Atau kemudian ini hanya laporan saja?
Dari ketum Anda?
Tentu Pak Jokowi.
Bukan hanya PKB.
Tapi banyak partai partai.
Yang meminta restu.
Tingkat kepuasan publik.
Terhadap kinerja Pak Jokowi.
Oleh sebab itu.
Endorsement dari Pak Jokowi.
Ini kira-kira menjadi satu hal.
Yang juga diharapkan.
Oleh Gus Muhaimin.
Termasuk juga Pak Prabowo.
Restu itu hanya lampu hijau.
Atau dukungan begitu?
Tidak akan cawe-cawe sampai dalam.
Namun cukup gimmick.
Diberikan waktu silaturahim.
Pak Jokowi membuka pintu.
Untuk berdiskusi dan memberikan masukan.
Ingat, tidak semua partai.
Bisa buka pintu.
Untuk datang ke Pak Jokowi.
Paling tidak enam yang diundang ke istana waktu itu ya.
Gerindra dan PKB.
Ini masuk dari bagian.
Yang saat ini memang ada di dalam pemerintahan Pak Jokowi.
Yang kedua ketua umumnya.
Memiliki keinginan yang sama.
Untuk masuk di kertas suara.
Di pemilu 2024.
Khususnya di Pilpres.
Khususnya di pilpres.
Nah, oleh sebab itu.
Maka terbentuklah koalisi.
Yang sudah mencukupi.
Yang kemudian formulanya.
Diberikan mandat kepada Pak Prabowo dan Gus Muhaymin.
Jadi kalau boleh publik mengetahui.
Begitu pertemuannya hanya menyampaikan.
Pak Jokowi cukup tahu.
Tidak ada kemudian pembahasan masukan.
Misalkan ataukah kecenderungan ke mana beliau?
Pak Muhaymin tidak memberikan.
Secara rinci ya.
Namun kira-kira positif.
Kalau kata positif.
Apa-apa yang menjadi keinginan dan ikhtiar.
Yang dilakukan oleh Pak Muhaymin.
Dinilai itu positif.
Apalagi bilang lanjutkan.
Kalau dalam konteks koalisi dengan Gerindra.
Apa selanjutnya?
Hanya satu hal selanjutnya, deklarasi.
Itu yang ditunggu.
Karena itu mandatnya ada di tangan Pak Prabowo dan Gus Muhaymin.
Kita ingin dan mengharap.
Agar segera muncul pengumuman resmi.
Siapa pasangan dari koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Karena formulanya sudah dekat sekali.
Tinggal Pak Prabowo, Gus Muhaymin sepakat.
Mana presiden, mana cawapres, jalan.
Tapi sebenarnya lampu hijau adalah partainya.
Gerindra dan PKB.
Atau namanya Prabowo dan Gus Imin?
Nah, tentu saya tidak lihat detailnya.
Tapi tidak disampaikan ke teman Anda?
Namun di dalam fakta kerjasama itu jelas.
Bahwa dari koalisi kerjasama partai.
Kemudian memandatkan kepada ketua umum.
Nah, kebetulan dua ketua umum ini.
Pak Prabowo juga dideklarasikan oleh Gerindra.
Maju menjadi presiden.
Gus Muhaymin juga dimandatkan untuk maju menjadi capres.
Oleh sebab itu sebenarnya.
Cara untuk memutuskannya.
Kalau dihitung secara sederhana.
Namun untuk memutuskan itu.
Banyak sekali variabelnya.
Bukan kemudian sudah Prabowo lebih jelas ke capres.
Gus Imin lebih ke cawapres begitu?
Publik akan melihat begitu.
Kalau variable presidensial threshold sudah cukup.
Yang kedua variable elektoral.
Yang ketiga, pakem selama pilpres.
Ada pakem presiden dan wakil presiden itu dari religius dan nasionalis.
Ada pakem Jawa, luar Jawa.
Ada pakem militer, sipil.
Nah, di kedua tokoh ini.
Semua pakem ketemu.
Komposisinya sudah pas semua begitu ya?
Dan PKB atau Gus Muhaymin yang selama ini membangun kerjasama.
Dan selalu tepat untuk melakukan koalisi.
Dan bahkan menjadi penentu kemenangan.
Nah, ini menurut saya saatnya ini.
Gerindra bersama PKB baru kali ini.
Dan bisa dibuktikan nanti di 2024.
Kalau berlanjut insya Allah menang.
Jadi konsepnya PKB masih dengan nama Gus Mohaimin.
Atau kemudian siapa pun asal dari PKB begitu?
Pasti dengan Gus Muhaymin.
Karena Gus Muhaymin harus, bukan harus ya.
Gus Muhaimin tegak lurus pada perintah muktamar dan perintah kiai.
Bukan hanya kemudian nama siapa pun tapi asal dari PKB, bukan ya?
Pertama, ini momentum buat Gus Muhaimin.
Karena apa? Tidak ada incumbent.
Gus Muhaimin berjuang untuk masuk di kertas suara Pilpres itu sudah cukup lama.
Bukan hari ini saja.
Kalau Pak Prabowo misalkan berjuang untuk menjadi presiden berkali kali.
Namun Gus Muhaymin belum pernah masuk di kertas suara pilpres.
Nah, hari ini rebound kira-kira.
Pak Prabowo yang selama ini berjuang untuk menjadi presiden belum pernah berhasil.
Gus Muhaymin juga berjuang ke arah yang sama.
Nah, ini 2024 menjadi titik rebound.
Ada track record perjuangan yang mirip begitu ya maksud Anda ya?
Istilahnya gini, kalau dalam bahasa rakyat.
Wayai untuk Pak Prabowo dan wayai untuk Gus.
Pihak pakai statement yang sama, wis wayahe gitu.
Ya, tetapi kalau dari sisi perjuangan kita lebih panjang dibanding capres capres yang lain.
Oke, Pak, saya ingin menarik lebih jauh begitu.
Kita mundur sedikit habis Lebaran kemudian ketum Anda juga bertemu Pak Erlangga dari Golkar.
Membentuk namanya koalisi inti, bahkan ada semacam tim pemenangan masing-masing begitu.
Nah, ini bagaimana kabarnya?
Memang Golkar akan diajak hari ini tentu dengan kekuatan Golkar yang lebih besar.
Jangan-jangan Golkar minta cawapresnya gitu. Gimana tuh?
Ya, selama ini memang Golkar dengan PKB sudah berkali-kali bertemu, menyamakan visi.
Namun perlu diketahui sampai detik ini Golkar belum ada di dalam barisan koalisi kebangkitan Indonesia Raya.
Meskipun memang disepakati ada semacam koalisi inti di situ untuk men-trigger.
Toh Golkar sebenarnya.
Oh, kasian dong kalau cuma hanya untuk men-trigger kemudian agar lebih solid begitu.
Ya tentu, karena gini, kan namanya koalisi itu kan muncul keyakinan untuk menang.
Dan sekitar 40 juta pemilih. Akan meyakinkan untuk menang.
Namun memang itu tidak sederhana.
Akhirnya ada tiga orang di situ yang dimandatkan oleh partai masing masing untuk menjadi presiden.
Ketika bergabung, apakah PKB tidak khawatir begitu akan kursi cawapresnya malah ke Erlangga bukan ke Gus Imin?
Justru di situ seninya.
Sejauh ini seperti apa kemudian pembahasannya?
Kan kita tidak bahas karena memang Partai Golkar belum masuk dalam satu barisan.
Yang kita bahas adalah kesamaan visi ke depan untuk menang.
Kalau ini tiga poros ini.
Partai ini bergabung jadi satu.
Pasti, insya Allah akan menang.
Arahnya ke sana.
Tapi kemudian hari ini sikapnya masih sama?
Pun ketika Golkar akan bergabung dengan nama AHY yang akan dibawa nanti.
Jadi Golkar ini kan sebenarnya pimpinan koalisi kebangkitan Indonesia Baru.
Koalisi Indonesia Bersatu.
Yang kemudian di situ nggak tahu seperti apa.
Namun rasanya kemudian begitu bertemu dengan PKB, bertemu juga dengan Gerindra, rasanya lebih cocok di sini.
Cocok yang dimaksud adalah keyakinan untuk menang.
Untuk apa berkoalisi kalau kalah?
Tapi kan artinya hanya dengan masih satu capres begitu kan.
Cawapresnya akan seakan-akan ya publik menafsirkan diperebutkan PKB dan juga Golkar.
Nah, bagaimana kemudian?
Di mana titik negosiasinya artinya?
Pasti akan ketemu.
Apa titik temunya.
Karena ketiga orang ini sudah memiliki pengalaman yang cukup panjang masing-masing. Gitu.
Mana di mana titik-titik komprominya.
Namun saya tidak bisa menyampaikan di mana kira kira titik kompromi.
Oke, tapi peluangnya akhirnya lebih besar mana misalkan?
Ketika ketiga kekuatan ini bersatu, paling tidak apakah hijau atau kuning yang cawapresnya nanti?
Pasti kalau dilihat dari historicalnya ya pasti hijau.
oke masih yakin gitu ya
Karena apa? Karena apa? Karena memang dari awal yang dibangun koalisinya itu koalisi PKB dengan Gerindra.
Yang di dalam diktum kerjasamanya masih membuka kerjasama politik dengan partai yang lain.
Nah, di dalam urut urutan logika, urut urutan logika tentu yang pertama.
Penghuni lama akan menentukan begitu.
Akan menentukan, itu urut urutan logika.
Tapi di dalam politik ya ketika tiga orang duduk itu akan banyak pikiran.
Yang harus dirumuskan, yang harus ditemukan, yang harus dicari titik temunya.
Karena apa? Seatnya cuma dua.
Artinya keyakinan ini kan akan bisa berubah dong dengan misalkan pertemuan bertiga nanti kalau akan bertiga begitu.
Makanya pas di dalam politik ada dinamika dinamika seperti itu.
Tapi kalau tanya kepada saya pikir sudah ideal.
Pasangan Pak Prabowo dan Gus Muhaymin.
Dua partai pun sudah cukup.
Tambah Golkar lebih kuat.
Polanya seperti apa antara PKB dan juga Gerindra?
Ketika ada anggota member baru yang akan masuk, apakah kemudian harus atas tanda petik izin begitu Pak Prabowo dan juga Gus Imin untuk bisa masuk?
Dan di mana posisinya?
Pak Prabowo dan teman-teman Gerindra selalu sampaikan.
Pendamping Pak Prabowo ataupun capres dan cawapres dari koalisi ini.
Oleh Pak Prabowo dan Gus Muhaimin.
Makanya bilang siapa pun yang mau jadi wapres, kata teman Gerindra ini, harus sepersetujuan Pak Muhaimin.
Artinya Pak Prabowo dan Gus Muhaymin sudah memiliki komitmen yang sama.
Tinggal diumumkan saja.
Dan itu PKB?
Bukan kemudian mencari kriteria yang lain.
Kriterianya sudah ada, tinggal namanya misalkan.
Kriteria apa yang diinginkan untuk menang?
Dengan komposisi yang Anda katakan tadi nasional.
Kriteria apa lagi yang harus dipenuhi oleh Gus Muhaymin untuk menang?
Kita bisa sebutkan.
Sudah ada semua begitu.
Sudah ada semua.
menurut anda ya
Pak Prabowo kuat di Jakarta dan Jawa Barat.
Gus Muhaymin punya suara blok di Jawa Timur.
Pak Prabowo dari militer.
Pak Muhaymin pimpinan dari sipil.
tapi paling tidak
Pak Muhaymin lahir dari pesantren.
Pak Prabowo lahir dari bara.
Ini mewakili ulama Pak Muhaymin.
Masih banyak nama kemudian paling tidak.
Itu yang lebih tinggi.
Itu orang yang punya elektabilitas misalkan di atas Pak Muhaymin tidak punya tiket.
Karena PKB punya.
Pak Muhaymin itu lengkap.
Punya tiket, punya konstituen, punya jaringan.
Walaupun hanya sekitar 4 atau sekitar 5 begitu ya elektabilitasnya.
Elektoral Pak Muhaymin memang kita masih upayakan untuk naik.
Dibanding kandidat yang lain yang ada yang tidak punya tiket.
Meskipun suaranya tinggi, untuk apa?
Jadi PD-nya karena punya tekad itu ya.
Bukan PD-nya untuk tiket.
Banyak variable yang harus dihitung.
Elektoral bisa dikejar.
Tiket nggak bisa dikejar.
Apakah kemudian nanti ketika ada, misalkan PAN kan juga sedang menimbang rasanya.
Tapi nama Prabowo tidak menutup kemungkinan.
Ketika tokohnya masuk, apalagi dengan nama Erick Thohir misalkan.
Akan seperti apa nanti?
Kan boleh saja.
Namanya membuka pintu.
Mana yang terbaik.
Selama dalam koalisi.
Baru kali ini PKB berkoalisi dengan Gerindra.
Nanti coba rasakan manfaatnya.
Menang atau tidak.
Bahwa komposisi Gerindra dengan PKB hari ini.
Dengan figur yang ada.
Dengan ketokohan yang ada.
Dengan blocking suara yang terbagi.
Ini saling melengkapi.
Di mana tidak melengkapinya?
Saya mau tanya sebenarnya.
Tidak ada kekhawatiran kemudian Pak Prabowo akan memilih di luar PKB begitu?
Ketika nanti anggotanya akan semakin banyak?
Apakah saya bertanya balik juga?
Apakah tidak khawatir Pak Prabowo ditinggal Pak Muhaymin?
Oh, itu ada kemungkinan berarti ya?
Ya kan bisa ya. Artinya kalau simulasi-simulasi pertanyaan itu banyak sekali.
Namun kami tidak berpikir untuk itu.
Sejak awal PKB membangun kerjasama dengan Gerindra.
Tidak ada pikiran yang negatif.
Apalagi untuk meninggalkan.
Apalagi untuk bercerai.
Ini saling melengkapi.
Bukankah hari ini misalkan.
Pak Prabowo naik elektoralnya.
Dibanding oleh capres yang lain.
Apakah tidak ada sumbangan PKB di situ?
Mungkin orang tidak menghitung.
Dari mana itu?
Akhirnya Pak Prabowo enak dan lancar sekali untuk keliling-keliling pesantren.
Jadi tidak ada kekhawatiran begitu ya?
Kemudian berkomunikasi dengan yang lain.
Pak Prabowo ketemu dengan Nasdem.
Karena kami sudah hitung kelengkapan.
SBY beberapa waktu yang lalu.
Sebab kami sudah menghitung.
Kelengkapan dan kecukupan PKB.
Dan tokohnya Gus Muhaimin.
Untuk saling melengkapi.
Gerindra dengan Pak Prabowo sebagai tokohnya.
Berarti artinya publik hanya tinggal menunggu deklarasinya kalau begitu.
Akan dalam waktu dekat?
Semua berharap mudah-mudahan di bulan Juni.
Kita tunggu apakah memang deklarasi di Juni.
Dengan nama sesuai yang Anda sebutkan.
Terima kasih atas waktu Anda Pak Jazilul Fawait.
Waketum DPP PKB telah bergabung sama kami.
Dan sehat selalu tentunya.